Tebak dong, aku bawa kado apa?
Aku jamin kamu pasti suka deh.
Ya ampun, kamu tahu nggak sih kalau ini nggak boleh?
Loh, kok marah sih?
Justru karena suka, kita harus merawat dan menjaganya dengan baik.
Hah? Menjaga dan merawatnya?
Kasian, mana masih muda.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang Mata Uang Rupiah.
Rupiah itu salah satu simbol kedaulatan negara yang wajib dihormati dan dibanggakan oleh seluruh warga negara Indonesia.
Kondisi uang yang baik akan memudahkan kita mengenali keasliannya.
Jadi, ayo kita rawat uang rupiah kertas dengan 5C.
Leha Jamilah. Bukan nama-nama cewek.
Usahakan gunakan dompet berbentuk panjang sehingga uang yang disimpan tidak terlipat.
Ini uang, bukan nama kamu di kartu keluarga.
Kalau mau menggabungkan uang bisa pakai paperclip atau kertas untuk mengikat uang.
Hati-hati menyimpan uang agar tidak lecek.
Jangan taruh di bawah bantal atau di tempat-tempat yang bisa tertindih. 5.
Pastikan uang rupiahmu tidak ada di kantong baju atau celanamu ketika akan dicuci.
Lain kali kamu nggak boleh lipet-lipet uang kayak gini lagi ya.
Wah, kurang lebih sama ya kayak merawat hati kamu.
Karena uang rupiah kita itu sangat berharga.